Seekor sapi di Nganjuk lepas dan mengamuk di Jalan Raya Surabaya Nganjuk Selasa pagi.
Diduga sapi mengamuk karena stres.
Akibat peristiwa tersebut, sejumlah pengendara yang melintas panik akibat dikejar sang sapi.
Akibat tali pengikat pada leher putus,
Seekor sapi betina milik Sumadi, warga desa Sono Ageng, Kecamatan Prambon ini.
Lepas dari mobil pengangkut dan berlarian di sepanjang Jalan Raya Nganjuk, Surabaya.
Tepatnya di Desa Pehserut, Kecamatan Sukomoro.
Akibatnya, kendaraan yang akan melintas terpaksa berhenti.
Selain itu, pengendara sepeda motor yang melintas sempat dibuat panik akibat dikejar sapi tersebut.
Bahkan salah satu warga yang berusaha meminggirkannya pun justru dikejar oleh sang sapi.
Meski cukup sulit, akhirnya sejumlah warga berhasil menangkap sang sapi.
Satu jam kemudian, usai berhasil digiring masuk ke pekarangan warga.
Anu lunjak-lunjak, terus lunjak-lunjak terus munggah nang dhuwur mobil, nang dhuwur ndas mobil.
Oh, keluar dari mobil.
Munggah nang dhuwur mobil akhirnya sikile saya gantung, akhirnya lepas darate.
Dua sampai lepas. Sampai lepas.
Tidak ada korban dalam insiden lepasnya sapi tersebut.
Namun akibat kejadian ini, Jalan Raya Nganjuk Surabaya sempat macet beberapa saat.